kalau dia jalan masuk ke psd pak
Kalau kami balik lagi.
Kemarin kan ditawarin sama Pak.
Airlangga masuk ke.
Golkar ya kalau masuk ke PSI.
Alhamdulillah, kalau enggak ya udah.